Kita beralih ke informasi lain, di mana seorang pegawai kantor pelayanan pajak KPP Pratama Bangka, Bangka Belitung terjaring operasi tangkap tangan.
Ia dipergoki polisi tengah memeras seorang wajib pajak.
Pegawai pajak bernama Ramli Anwar tersebut menjanjikan akan membantu meloloskan pajak seorang korbannya yang berjumlah sekitar 700 juta rupiah.
Wadir Kriminal Khusus Polda Babel AKBP Indra Krimayandi dikutip detik.com mengatakan pelaku bertugas sebagai pengawas dan konsultan pajak.
Pelaku ditangkap tepat di depan sebuah kafe di Jalan Ahmad Yani, Pangkal Pinang, Bangka, usai melakukan pertemuan dengan korban.
Mengetahui aksinya dipergoki polisi, pelaku panik dan kabur.
Sempat terjadi aksi kejar-kejaran, akhirnya pelaku pun berhasil diringkus.